Jangan main-main, Ucuy. Lebaran itu tinggal 1,5 bulan lagi. Kita teh harus persiapkan cetak undangan, sewa tenda, sewa kursi.
Bayar uang muka untuk yang masak.
Daripada beli kulkas mendingan beli tanah akang mah.
Bisa dikredit, Kang.
Ini mah bukan buat kita, Neng.
Ini teh lebih besar dari lemari pakaian kita.
Kalau pintu satunya nggak dipakai, bisa kita isi sama pakaian kita.
Nggak mungkin juga Akang teh beli kulkas semahal ini.
Bukan gak sayang, Neng, 17 juta belinya pakai apa? Gimana?
Ya pakai uang atuh.
Kan bisa dikredit.
Sami'allahu liman hamidah.
Aing mah euy, sholat nggak pernah ditungguin ya.
Cicilannya setahun 400 ribu.
Berarti kalau 2 tahun.
Kalau udah sholat ya tuh diberesin.
Iya, Kang, bentar, belum sholat.
Kirain Akang teh udah sholat.
Ya sebentar lagi mikir.
Mau ngasih DP berapa buat kulkas?
Sholat dulu, mikir-mikirnya nanti, cepetan.
Marah-marah terus.
Juga udah mau sholat.
Sholat yang dibawa mati, bukan kulkas.
Ingatnya, yang ditanya pertama kali sama Allah teh sholat, bukan kulkasnya.
sholat yang dibawa mati bukan kulkas

Berasa kelapa aslinya. Akang minum ya.
Kita teh kapan nikah, Tin?
Sabar dulu, Kang.
Umur kita tuh semakin nambah, Tin.
Akang teh kepengen banget.
Punya anak dari Entin.
Tapi teh kalau belum siap.
Gak bisa dipaksain.
Nantinya bakal nyesel.
Mendingan pahit di awal.
Tapi manis di akhir.
Kang Mul harus bisa sabar nunggu.
Kamu teh sabar.
Ibu teh nanyain terus.
Dia teh gak sabar.
Pengen gendong cucu.
Gimana kalau nikahnya setelah Lebaran aja?
Saya belum siap, Kang.
Entinnya kapan siapnya?
Sampai kapan kamu harus nunggu?
Kalau Kang Mul.
Mending kamu nikah aja sama orang lain.
habis lebaran kang
Mimin teh gak mau.
Ya Allah, Kang Cuy.
Mimin teh malah seneng pisan.
Kang Encu teh sudah siap apa belum?
Katanya minta waktu 6 bulan.
Kemarin teh akang ngobrol sama emak bos.
Emak bos teh nyuruh dicepetin aja.
Katanya mah bos mau bantuin biayanya.
Makanya Akang teh pengen ngobrol sama apa.
Yaudah, kalau gitu sekarang saja ngobrol sama apa.
Mumpung apa tidak ke mana-mana.
Yaudah yuk masuk.
Kamu teh jangan main-main, Ucuy.
Lebaran itu tinggal 1,5 bulan lagi.
Kita teh harus persiapkan cetak undangan.
Sewa tenda, sewa kursi.
Bayar uang muka untuk yang masak.
Pak, Mak Eros mau bantu biayanya.
Harus segera dimusyawarahkan. Tah.
Kamu ini beneran ucuy.
Tidak main-main.
Insya Allah enggak, Pak. Cuy serius.
Ya ampun Gusti, apa? Berarti anak kita teh jadi nikah.
Bapak-bapak.
Akang pergi dulu ya.
Bapak-bapak, perabot yuk.
Daripada dagang pecel.
Mendingan Mama jadi TKW lokal.
Mama memang dasarnya pemalas.
Mau ditaruh di mana muka papa?
Punya istri dagang pecel.
Mending kalau pecelnya buatan sendiri.
Ini buatan orang lain.
Nanya apa, Kang Dadang?
Teror apa yang paling menakutkan?
Telur soang Kang Dadang.
Teror apaan, Kang Dadang?
Teror yang paling menakutkan adalah.
Telur soang kenapa menakutkan, Doi?
Coba aja kamu ambil telur soang, Ceng.
Pasti nanti kamu dikejar sama Soang Ceng.